Eh, lu nggak tahu?
Laki lu boncengan berdua sama si Puput.
Ibu Puput lagi ngidam.
Mak, pengen naik Vespa.
Katanya. Itu.
Ngidam atau apa?
Kan nggak pantas.
Lu mau gak diomongin orang sekampung?
Terus Mina harus gimana?
Kan Ibu Puput itu istrinya Pak Aji.
Tadi mereka sendiri yang datang ke sini.
Nah, Pak Ajinya nggak bisa nyetir Vespa.
Ya lu temanin dong.
Biar nggak timbul fitnah.
Dia kan punya mobil.
Lu ikut dari belakang.
Biar nggak timbul fitnah.
Assalamualaikum.
Kamu makan duluan ya sayang ya.
Kakak-kakak kamu belum pada pulang.
Biar di mobil tuh nggak timbul fitnah.
lu berdua sama si aji
Isi bahan bakar dulu.
Iya, Pak Rijal, ndak apa-apa.
Maaf, maksudnya ibu turun dulu.
Kalau mama sampai tahu gawat nih.
Gak apa-apa, Ibu pegangin. Papa bahagia.
Banget kelihatannya. Tante Puput juga.
Lu duduk di depan, Indri di belakang.
Kalau lu di belakang, Aji dikira supir dong.
Bu Aminah, Pak Rijalnya lagi isi bensin. Kita susul ke sana aja ya.
Iya, baik, Pak.
Mak, maaf ngerepotin ya.
Maaf kalau jendelanya dibuka nggak apa-apa.
Soalnya saya suka mual kalau jendelanya ditutup. Oh.
Indri boleh tiduran nggak? Ngantuk.
Ya boleh, tiduran aja.
Tidak apa-apa, Bu.
Salam.
Hamil ada-ada aja.
Jangan banyak pikiran ya.
Kalau sayang itu.
Dimanja sama abang.
Ngidamnya naik mobil orang.
Abang gak usah ke laundry ya.
Kita liatin dia tuh.
Muter-muter kampung naik mobil orang.
Saking kepengen naik mobil tuh nih.
Boncengin Bu Puput.
Supaya Puput bisa ketularan kembar.
Kok posesif sih nanya?
Lo ada masalah?
Papa jalan sama Tante Puput.
Kok posesif sih nanya-nanya?
Lo ada masalah?
Papa jalan sama Tante Puput.
Papa boncengin Tante.
Lagi ada urusan kali.
Lo tuh terlalu curigaan.
Makanya lu ke sini, biar lu lihat sendiri.
Eh, bentar, bentar, bentar.
Papa mau jalan lagi sama Tante Puput.
Gua mau buntutin.
Ntar gua kabarin.
ya sudah ya
ya sudah ya
Ya, sudah.
ada ada aja si indra

Masa Bu Puput
tidak ada yang bisa dipertanyakan